Ikan gabus cukup mudah didapatkan di sungai atau di daerah persawahan hampir di seluruh wilayah Indonesia.
Biasanya ikan ini dikonsumsi, tapi kini beberapa jenis ikan gabus menjadi ikan hias dengan harga mahal.
Ikan jenis Channa striata yang memiliki motif, warna, dan bentuk yang unik dijual mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah untuk satu anakan saja.
Jadi tujuannya kita memperkenalkan ikan gabus itu bisa menjadi ikan hias, bisa menjadi ikan yang ditaruh di ruang tamu.
Sehingga stigma negatif tentang ikan gabus adalah ikan konsumsi itu bisa berubah.
Pameran ikan gabus hias ini digelar di kawasan Renon pada Sabtu 7 November hingga Minggu 8 November.
Lihatnya dia apa namanya eksotis aja saya lihat. Terus ukuran maksimalnya dia tuh lebih besar gitu.
Senang aja jadi lihat sana juga gampang rawatnya.
Ikan gabus tergolong mudah dirawat.
Ikan ini tidak bernafas dengan insang, melainkan dengan kantung udara yang menyerupai labirin.
Sehingga pemilik ikan tak perlu memasang aerator pada akwariumnya.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.